Sidang pengeroyokan dua orang pesilat PSHT oleh supporter Bonek di Pengadilan Negeri Surabaya Kamis siang diwarnai kericuhan.
Satu orang supporter bonek sempat dihajar sejumlah pendekar PSHT hingga nyaris tewas.
Dalam kejadian ini, dua orang harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami luka yang cukup parah.
Warga yang diduga pelaku copet ini nyaris babak belur usai menjadi bulan-bulanan masa bonek saat digelar sidang bentrokan masa bonek dan PSHT yang terjadi pada 30 September 2017 lalu di Pengadilan Negeri Surabaya.
Beruntung berkat kesigapan petugas, korban akhirnya berhasil diamankan dari kerumunan massa.
Sementara seorang pemuda nyaris tewas.
Usai dihajar massa PSHT.
Diduga korban adalah pelaku provokasi dari perguruan silat lain sehingga memicu kemarahan masa PSHT.
Sidang putusan sendiri sempat diwarnai kericuhan saat dua kubu massa PSHT dan Bonek saling menghujat mendengar putusan hakim terhadap vonis para terdakwa.
Beruntung keriuhan berhasil diredam petugas kepolisian Polrestabes Surabaya.
Gejolak-gejolak lagi, apa nanti upaya dari kepolisian?
Untuk memediasi kedua belah pihak.
Ya pasti ya, itu akan kita lakukan upaya-upaya memediasi pertemuan-pertemuan ya.
Kesepahaman, ya, penyadaran masing-masing pihak ini akan terus dilakukan.
Meski tidak ada korban jiwa, akibat kejadian ini tanaman bunga di Jalan Arjuno rusak karena terinjak-injak masa demo.
Sidang merupakan kasus bentrokan massa bonek dengan PSHT di Jalan Tambak Osowilangun, Surabaya, tanggal 30 September 2017 lalu.
Dalam peristiwa itu,
Dua orang korban meninggal dunia.
Dalam sidang tersebut,
Empat orang terdakwa diganjar hukuman 10 tahun penjara dan 3 tahun untuk dua pelaku provokasi di media sosial.